Ceweknya gak ngebolehin gue ke rumahnya lagi nih.
Nyebelin banget sih ceweknya belagu deh.
Cantik banget sih pacarnya.
Lo gak takut?
Omongan lo kenapa berubah-ubah sih setiap hari?
Lo masih nanya sama gue kenapa?
Harusnya lu bisa lebih sabar lagi ngadepin perempuan.
Suasana hatinya Karin lagi gak enak.
Aku udah berubah pikiran, Pa.
Aku mau jadi dokter aja.
Kenapa jadi berubah seperti itu?
Siapa yang pengaruhi kamu?
Roman lagi ya?
Bokap gue itu sakit kanker.
Dan kanker itu gak bisa hilang gitu aja dengan operasi.
Bokap gue itu harus ngejalanin serangkaian pengobatan lainnya.
Dan gue sebagai anak.
Gue gak mau ninggalin bokap gue gitu aja.
Sih, Bu.
Saya mau beli air mineralnya satu. Boleh, 3.000. Oh, 3.000.
boleh rp tiga

12. 12. Dek.
Ya Bu, ini lagi dicari duitnya.
Al, kok lo bisa ke Indonesia?
Dalam rangka apa?
Dalam rangka mencari lo.
Iya, jadi kemarin tuh kan gue ke asrama.
Tapi katanya Bu Andrea, lo udah pulang ke Jakarta.
Ya udah, habis itu gue ikutan pulang ke Jakarta juga deh.
Oh, gitu ya.
Ya enggak lah.
Percaya aja lagi.
Gue udah nyatain perasaan gue ke lo.
Waktu itu tuh.
Ya kalau diterima syukur.
Kalau enggak kan kita bisa temenan.
Bisa lah, Al. Kenapa enggak coba?
Santai aja lagi.
Lagian ya, gue ini banyak utang budi sama lo selama di Rumania.
Lo tuh udah baik banget sama gue.
Tapi kita harus ketemu lagi ya.
Roman jangan sampai tahu ya.
Emangnya kenapa, Al?
Gue gak mau.
Lo berantem sama Roman.
Gue gak tega.
Gue balik ya.
Kok kenapa ya?
Ceweknya gak ngebolehin gue ke rumahnya lagi nih.
Nyebelin banget sih ceweknya belagu deh.
Cantik banget sih pacarnya.
Kok nggak langsung masuk aja?
Tadi gue begitu nyampe gue liat gak ada mobil lo.
Ya udah, gue tunggu aja dulu di sini.
Tapi perasaan lo yang pulang duluan deh.
Kok jadinya gue yang nyampe duluan?
Tadi gue ke rumah sakit dulu ngambil obatnya papa.
Gue tuh sebenarnya ngajak lo jalan tadi.
Itu karena gue mau sekalian kenalin lo ke Nadine.
Nadine cewek yang.
Ya gue udah bilang sama dia kalau lo tuh gak bisa hari ini.
Cuma dia jadinya pengen ke sini.
Karena dia pengen ketemu sama lo, pengen kenal sama lo.
Dan pengen jenguk bokap lo.
Menurut lo gimana?
Ntar gue bilang sama dia.
Yaudah gak apa-apa.
Bener gak apa-apa di ke sini?
Tapi nanti kalau lu udah kenal sama Nadine.
Jangan cemburu ya.
Nadine sama gue tuh cantikan siapa sih?
Diem aja lagi.
Cantikan mana? Gue atau Nadine?
Jangan iri pada seorang putri.
Karena bagiku, kaulah bidadari.
Adalah bahagia sejatiku.
Jangan iri pada seorang putri.
Tak buatku berpaling.
Kaulah yang terpenting.
Wulan udah oke lo datang ke rumahnya.